Kini saatnya kita simak sejumlah informasi menarik dan inspiratif di segmen Cerita Nusantara.
Kami ajak Anda menuju Semarang, Jawa Tengah dan Balikpapan, Kalimantan Timur.
Ada jurnalis Kompas TV Dania Raisti dan Paulina Jaru di sana.
Terlebih dahulu kami menuju Semarang, ada Dania Risti.
Terbuat dari rempah-rempah dengan taburan wijen dan berbentuk segi empat memanjang ini, kini sudah jarang ditemui.
Salah satu yang masih memproduksi kue ganjar rel ini adalah Faisal Ausofi, warga Kelurahan Tlogosari Kulon, Kecamatan Pedurungan, Kota Semarang.
Menurut Faisal, konon kue manis yang kerap disajikan bersama teh ini telah ada sejak zaman kolonial Belanda.
Dulunya, orang Belanda memiliki kue lezat dengan nama Ontbijtkoek yang
Kemudian ditiru menjadi dan diberi nama Ganjel Rel.
Tapi dengan bahan baku pada saat itu tuh bahan bakunya gaplek, bahan baku utamanya.
Nah, itu terciptalah ganjel rel seperti itu.
Faisal menambahkan, sejak menjelang Ramadan, omset penjualan kue ganjel rel meningkat drastis hingga 300%.
Salah satunya diorder oleh pemerintah Kota Semarang untuk tradisi
Salah satu tradisinya adalah pembagian kue ganjerel kepada masyarakat.
Untuk tradisi Dugderan, Faisal mengaku membuat kue ganjar rel hingga sebanyak 7.000 biji.
Harga kue ini cukup terjangkau, yaitu Rp35.000 untuk satu kotaknya. Senot Puji, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.